Nggak boleh gitu, Mas, nggak boleh gitu.
Ada yang marah-marah di jalan raya.
Tepatnya di kawasan Pameungpeuk, Kabupaten Bandung, Minggu sore.
Peristiwa ini terjadi gara-gara pengendara motor diklakson oleh si pengendara mobil.
Pengendara motor termakan emosi.
Sudahlah HP hilang, ada mobil klakson di jalan.
Ya kepala jadi panas.
Terlebih lagi ia dalam pengaruh minuman keras.
Si pengendara mobil tak mau meladeni dan memilih cara yang lebih elegan.
Karena melakukan pemukulan, maka pengendara motor harus siap berhadapan dengan kepolisian.
Pengendara mobil bikin laporan.
Lalu si terlapor akhirnya menyerahkan diri pada Selasa dini hari.
Kenapa sampai mukul itu, kenapa sih?
Ya karena ada cekcok, Pak.
Dipukul berapa kali itu?
Bos, itu ngelaksoninnya mobilnya gimana?
Maksudnya berapa standar atau gimana? Ya.
Beberapa kali.
Padahal macan.
Pada lagi macet.
Pelaku diantar orang tuanya ke Polsek Pameungpeuk.
Karena menyadari tindakan anaknya telah viral di media sosial.
Pelaku melanggar pasal 351 KUH Pidana tentang penganiayaan.
Dan terancam hukuman maksimal 2 tahun 8 bulan penjara.
Namun demikian, pihak kepolisian merekomendasikan agar kejadian ini
Bisa dimusyawarahkan dan diselesaikan dengan cara kekeluargaan.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.